Masa PSBB transisi beberapa lokasi wisata mulai didatangi warga, salah satunya kawasan Museum Kota Tua yang berada di Jakarta Barat.
Untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah ada Wahyudi Ritonga.
Wahyudi, selamat malam. Kita tahu warga mungkin sudah terlalu lama bosan di rumah, kemudian ramai-ramai mendatangi kota tua.
Sepanjang selama Anda di sana, apakah banyak warga yang datang dan berkumpul?
Dapatkan dari petugas Satpol PP Kecamatan Taman Sari, Jakarta Barat. Dan memang kawasan ini sebelum memasuki tahapan fase PSBB transisi selalu diramaikan oleh para pengunjung, bukan hanya dari Jakarta saja, namun juga banyak yang dari luar Jakarta.
Putri, kalau kita melihat dari perspektif psikologi sosial, memang masyarakat yang hadir atau warga yang hadir di sini cenderung memiliki rasa kebosanan.
Karena selama ini sudah lebih dari 2 bulan di rumah saja.
Namun memang ternyata kebosanan ini ternyata tidak berdampak baik, cukup baik.
Khususnya karena keramaian ataupun kerumunan warga di tengah PSBB ataupun pembatasan sosial transisi di ibu kota ini tentu saja berpotensi meningkatkan angka COVID-19 di ibu kota.
Terlebih lagi kalau kita melihat dari perspektif kebijakan publik yang telah disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan beberapa waktu lalu.
Bahwasanya di masa PSBB transisi, sejumlah tempat ataupun lokasi wisata akan dibuka secara bertahap.
Dimulai dari rumah ibadah, kemudian tempat-tempat wisata. Seperti
Tempat wisata yang akan dibuka pada tanggal 8 Juni besok seperti dari museum, galeri, dan beberapa tempat wisata lainnya yang disusul tanggal 15 Juni, taman rekreasi hingga mal hingga nanti sampai tanggal 21 Juni.
Tapi sebelum PSBB transisi ataupun sebelum beberapa lokasi wisata ini dibuka secara resmi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sesuai regulasi PSBB transisi, sudah banyak warga yang beraktivitas berkunjung ke kawasan taman rekreasi di kawasan Kota Tua saat ini.
Dan hal ini tentu saja berpotensi besar terhadap penilaian dari evaluasi Pemprov DKI Jakarta yang saat ini memberlakukan PSBB transisi.
Bisa saja dengan meningkatnya angka pengunjung di kawasan Kota Tua sebelum diperbolehkan ataupun diizinkan berpotensi terhadap angka penyebaran COVID-19 di ibu kota.
Sehingga nantinya bisa saja PSBB diperpanjang.
Putri, kami akan menggambarkan seperti apa suasana di kawasan Taman Rekreasi di kawasan Kota Tua ini. Di belakang saya.
Kita bisa melihat.
Bahwasanya parkiran motor terlihat penuh.
Ada kurang lebih puluhan motor yang telah parkir, begitu juga sejumlah mobil, sepeda dari beberapa komunitas yang kami lihat.
Dan di kawasan ini bukan hanya didatangi oleh para pengunjung yang datang ke sini, maksud kami Putri.
Dominan untuk melakukan rekreasi ataupun wisata dengan bersuah foto bersama keluarga.
Kemudian bukan hanya para pengunjung, tapi kami bukan hanya orang yang
Bersuah foto maksud kami, tapi juga banyak orang yang setiap harinya ternyata menggantungkan rezekinya di kawasan Kota Tua ini.
Misalnya saja seperti pedagang kaki lima yang rutin berdagang di sini.
Terus pedagang musiman yang setiap musimnya atau setiap pekannya mereka berjualan, berdagang di kawasan Taman Rekreasi Kota Tua ini.
Namun memang pihak dari petugas Satpol PP yang setiap harinya berjaga, beroperasi di sini selalu memberikan imbauan, edukasi kepada masyarakat.
Khususnya kepada para pedagang kaki lima.
Para pengunjung. Namun hal ini tidak menyurutkan pengunjung maupun pedagang kaki lima untuk datang ke kawasan Kota Tua ini.
Karena kita ketahui bahwa kawasan Kota Tua ini selain menjadi tempat orang-orang menggantungkan rezekinya.
Merupakan salah satu tempat wisata yang sering didatangi oleh para pengunjung bukan hanya dari Jakarta maupun dari luar Jakarta.
Begitu juga orang yang berolahraga juga sering melakukan kunjungan ke sini.
Begitu juga beberapa komunitas-komunitas kendaraan.
Bermotor yang juga setiap pekannya sebelum masa PSBB berkumpul di kawasan Taman Rekreasi Kota Tua.
Dari sisi kacamata protokol kesehatan, kami melihat ironi sekali di kawasan Kota Tua ini.
Bahwa masih banyak pengunjung maupun pedagang kaki lima yang beraktivitas di sini tidak mengenakan masker.
Kemudian pembatasan sosial ataupun social distancing antara pengunjung yang satu dengan pengunjung lainnya.
Antara pedagang dengan pembeli tidak diterapkan.
kami juga melihat keadaan yang sangat baik
Petugas Satpol PP lagi dan lagi terus berupaya memberikan edukasi dari protokol kesehatan.
Memberikan edukasi bahwa dari regulasi yang telah ada, tempat ini akan dibuka seperti museum pada tanggal
Taman rekreasi pada tanggal 15.
Namun hal tersebut tidak diindahkan oleh pengunjung maupun pedagang yang beraktivitas di sini.
Nah, di belakang saya ini petugas dari Satpol PP Kecamatan Taman Sari maupun di Jakarta Barat terus lagi dan lagi berupaya.

kami juga melihat keadaan yang sangat baik

Uniknya, Putri, bahwa memang tak sedikit ada pedagang maupun pengunjung yang membandel dengan berargumentasi kepada para petugas Satpol PP.
Namun lagi dan lagi Satpol PP menemukan apabila ada pengunjung maupun pedagang yang membandel kepada petugas.
Maka akan diberikan tindakan sanksi mulai dari di BAP tertulis dan kemudian diberikan tindakan hukuman.
Berupa membersihkan kawasan lingkungan taman rekreasi di kawasan.

Baik, Wahyu Diritonga, terima kasih.
Atas informasi Anda langsung dari kawasan Kota Tua.